Cuma jadi tukang bajigur.
Di telepon gak diangkat, saya SMS gak dibalas. Terus? Udah itu aja. Nggak kompak, biarin ah. Kok kamu gitu?
Biarin aja, kamu juga gitu.
Ketemu Junaidi nggak ngajak.
Kamu pengen banget kenal sama Junaidi.
Kan aku pernah bilang.
Junaidi itu biasa banget.
Aku penasaran gara-gara kamu bilang dia itu masih muda, tapi kayak bapak-bapak.
Itu ada yang mau diomongin serius, jadi aku gak bisa ngajak kamu.
Aku kan orangnya serius juga.
Tapi yang mau diomongin bukan masalah kamu.
Masalah Ubed. Yang senyumnya kamu bilang seluas lautan.
Tapi nggak tahu deh dia masih bisa senyum atau enggak.
Udah, jangan terlalu dipikirkan.
Dunia tidak cuma selebar celana kolor.
Perempuan bukan cuma Dija.
Tapi saya cinta mati sama Dija.
Masalah. Yang penting kamu masih hidup.
Diza itu cantik, udah hukum alam.
Yang cantik itu biasanya pasangannya yang ganteng.
Biarpun ada juga yang enggak.
Kalau kita banyak duit, mungkin perempuan bakal nerima kita.
Saya bukan bilang perempuan itu materialistis.
Tapi realistis. Contohnya saya sendiri.
Walaupun saya ada arah menuju ganteng.
Saya sadar saya ini siapa.
Suami saya yang sudah mantan itu siapa?
Saya nggak nuntut punya rumah megah, mobil mewah.
Yang penting masa dikasih nafkah.
Biar anak bisa makan, bisa sekolah.
Kamu memang gak minta.
Tapi kalau dikasih rumah megah, mobil mewah, gimana?
Kirain gak mau.
Mau makan gak?
Kalau nggak mau, ngapain aku ke sini?
Saya sementara nggak jualan.
Kalau saya mau cari kerja, kerja kantoran.
Udah bosen jualan bajigur?
Bukan bosan jualan bajigur.
Cuma sayang aja sama ijazah saya.
Saya kan sarjana.
Masa cuma jadi tukang bajigur?
Kemarin Ubed ke rumah saya.
Bilang mau nikah.
Tapi nggak tahu kelanjutannya gimana.
Ditelepon gak diangkat.
Saya SMS gak dibalas.
Udah itu aja.
Saya malu sama Junaidi.
Saya udah diingetin soal Dija.
Tapi nggak mau denger.
Tapi sebetulnya bukan Dewi yang salah.
Dija salahnya apa?
Dija ngasih harapan.
Kalau kamu gak ngasih harapan.
Kenapa Ubed pede langsung ngajak nikah?
Kalau cuma PDKT atau nembak buat jadi pacar.
Kalau berani langsung ngajak nikah.
Kayaknya nggak mungkin kalau kamunya nggak ngasih harapan.
Terus jadinya gimana?
Gak kasihan sama aku?
Kenapa kasihan sama kamu?
Ditolak kan Ubed, bukan kamu.
Memang bukan aku yang ditolak.
Tapi masalahnya antara aku sama dia jadi gak enak.
Kamu harus sadar.
Junedi atau Dewi bukan mengingatkan.
Mereka menganggap kamu tidak pantas buat Dija.
Dija menganggap kamu gak pantas buat dia.
Buktikan bahwa mereka semua salah.
Berhenti jadi orang susah.
Biar orang lain.
Termasuk Junedi, Dewi, juga Dija.
Lebih bisa memandang kamu.
Ketika orang lain meremehkan kamu.
Jangan buang waktu hanya dengan kecewa dan merasa malu.
Kalau kamu butuh bantuan saya.
Kamu tahu nyari saya di mana?
Manajemen aksi bergerak cepat yang berkantor di kampus ABC.
Kamu mau ngajak saya nyopet lagi?
Sampai ketemu besok.
Permisi, silakan.
Kamu di mana?
Aku ada urusan dulu.
Nanti kita ketemu di markas.
Bukan ke mana.
Ikut di sini aja.
Masih ingat nama aku?
Tenang, bisa kita selesaikan.
Kita kenalan lagi aja.
Daniel ngebahas soal kerjaan aku.
Gak nanya langsung sih.
Awalnya dia nanya soal kerjaan kamu.
Bener kan kamu punya temen yang jadi copet?
Bukan teman, cuma kenal aja.
Kan aku udah pernah bilang.
Kamu bohong ya?
Selama ini aku bohong sama Daniel soal kerjaan aku.
Juga soal kerjaan kamu.
Tapi kayaknya aku nggak bisa terus-terusan bohong.
Terus kamu mau bilang sama Daniel.
Kalau kita copet.
Kok bisa temenan sama copet?
Ya bisa aja.
Jangan-jangan kamu copet juga?
Kok kamu gak kaget?
Soalnya aku udah ngeduga.
Aku mau berhenti jadi copet.
Mau kerja yang lain.
Kerja apa aja?
Jadi kalau Daniel nanya lagi,
Dan jawaban aku bukan copet.
Kerja apa aja itu apa?

Belum tahu mau kerja apa.
Misalnya aja deh.
Misalnya aja juga aku nggak tahu.
Pokoknya kalau ada kerjaan apa aja.
Jadi SPG gak apa-apa.
Jadi pelayan toko gak apa-apa.
Kalau jadi office boy aku nggak bisa.
Kan aku perempuan.
Kamu gak malu ngaku kerja kayak gitu sama Daniel?
Daripada aku ngaku kerjaan aku jadi copet.
Jadi serius kamu mau berhenti jadi copet?
Iya, kamu?
Aku nggak bisa berhenti jadi copet.
Aku nggak berani sama ancaman bos saeb.
Dia punya foto kamu.
Di bawahnya ada tulisan.
Terus ditempel di pohon-pohon.
Tiang-tiang listrik.
Kamu gak berani bikin perlawanan.
Kamu cetak foto Saeb.
Terus di bawahnya dikasih tulisan.
Terus kamu tempel di pohon-pohon.
Di tiang-tiang listrik.
Bos Saeb mah orangnya nggak peduli.
Pasti dia masa bodoh.
Sama seperti kamu, copet juga.
Gak usah bohong.
Dia itu statusnya masih PKL.
Praktek kerja lapangan.
Kayak kuliah aja.
Dia memang kuliah.
Memangnya copet ada kuliahnya?
Sebelum kamu kasih tahu.
Aku belum pernah denger ada Academy of Bandung Copet.
Gimana Lea bisa tahu ada Academy of Bandung Copet?
Terus masuk ke situ.
Aku yang ngajak.
Kamu kuliah di situ juga?
Sekarang aku asdos.
Aku juga mau dong diajak.
Iya, kayaknya seru deh.
Serius mau masuk Akademi Bandung Copet?
Kalau nggak mau ngajak ya udah.
Mau ke sana sekarang?
Itu sepeda yang waktu itu kita mau curi, bukan?
Kalau kita curi sekarang gimana?
Jangan, lagi dipakai.
Bandros, Mang.
Pedas apa biasa?
Kok nggak tahu?
Itu namanya belum tahu, bukan nggak tahu.
Bang, kupat tahu ya, jangan pedes.
Acung ada kabar?
Kalau dia gak pulang-pulang.
Daripada kita duduk di sini.
Mendingan kita nyari Acung.
Kurang 100.000 lagi ya.
Iya. Itu bang keliling.
Waduh, gede pisan.
Misalnya kita minjem 1 juta.
Sebulan sekali, 120.000.
Wah, segitu mah boleh juga.